Pariwisata, Pak, perhatian terhadap perkara ini, bahkan di media-media internasional aja sudah banyak. Harus diingat, Miss Universe ini tuh memang mendunia.
Tiap negara ada, dan dalam waktu dekat akan dilakukan dari dalam, dari luar juga mungkin kelihatan juga di dalam seperti apa gitu. Di Iya, ini body checkingnya di sini dan ada CCTV kan di belakangnya. Itu lokasinya ya, Mbak? Mbak, diam dulu, Mbak. Lokasi body checking ya? Sebentar, Mbak, sebentar. Bisa dibilang ruangan ya. Bentar, Mbak, bentar.
Ya, tentu saya menyampaikan apa yang disampaikan oleh para korban.
Apa-apa yang mereka alami.
Terus bagaimana dampaknya terhadap mereka.
Kenapa mereka akhirnya memutuskan melaporkan ini?
Termasuk kronologis secara gambaran besar ya.
Tapi nanti akan didalami lagi.
Termasuk tadi saya sampaikan kepada pemeriksa.
Siapa-siapa saja yang layak dimintakan keterangan terkait ini.
Termasuk hari ini dari Polda.
Langsung ke.
Menuju ke tempat lokasi kejadian.
Untuk memastikan CCTV itu.
Karena itu kekhawatiran ya dari para korban ini.
CCTV itu nyala dan terekamlah semua kegiatan mereka pada saat body checking.
Mbak, kamera, Mbak.
Body checking ini tuh dilakukan 2 hari menjelang grand final.
Semestinya kalau mau body checking mungkin di awal-awal.
Jadi teman-teman ini juga tertekan.
Ada relasi kuasa di situ.
Sehingga belum ada saya mendengar mereka menolak.
Tetapi sudah menyampaikan berkali.
Berkali-kali ada yang bilang sudah kayak mau nangis mukanya.
Ada yang udah nangis setelah dilakukan ya.
Tapi sudah ada yang menyampaikan saya tidak nyaman, Bu.
Dan dijawab dengan pelaksana itu.
Si pihak perusahaan menyampaikan bahwa.
Loh, kamu jangan malu.
Kamu harus percaya diri.
Kamu kalau di luar negeri.
Nanti akan lebih parah.
Lebih ditelanjangi dan ditonton banyak orang.
Dan itu hampir semua korban.
Yang menceritakan kata-kata seperti itu.
Sehingga tidak ada yang menolak.
Dan dari korban juga.
Merasa memang tidak.
Mereka pergolakan batin lah pada saat di dalam itu. Gitu.
Kalau ditanya secara hati nurani.
Mereka tentu tidak mau.
Itulah yang dikatakan dengan relasi kuasa.
Tidak semudah itu.